Itu kita lihat ada Bharada E atau Bharada Richard Eliezer.
Kita lihat bahwa peran Bharada E sementara.
Ini tersangka Richard Eliezer digantikan saat dipertemukan dengan tersangka Ferdy Sambo.
Dari sejak awal tadi pagi berangkat juga sudah kami koordinasikan dengan.
Polri dari kemarin dan kuasa hukumnya.
hai untuk menjaga keamanan dan keamanan di kota ini dan juga untuk menjaga keamanan di kota ini
Acara rekonstruksi ini seperti yang disampaikan oleh Komnas HAM.
Bahwa ada beberapa versi dari para tersangka ini dan.
Semuanya difasilitasi untuk direka ulang. Jadi masing-masing versi juga kemudian.
Diadegankan sehingga semua versi ini nanti akan dirangkum oleh penyidik.